Pemerintah memperpanjang status PPKM darurat dengan meningkatkan atau level yang telah ditentukan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Bandung, Jawa Barat, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Franky Wijaya.
Selamat siang, Franky.
Seperti apa penerapan level PPKM di wilayah Jawa Barat? Apakah akan berbeda setiap kota atau kabupaten di sana?
Ya, selamat siang Rifana.
Benar sekali, pemerintah Provinsi Jawa Barat sendiri memang telah mengikuti aturan dari pemerintah pusat yang memutuskan bahwa PPKM darurat saat ini diperpanjang dan diubah menjadi PPKM berdasarkan aturan level.
Dan kemarin Gubernur Jawa Barat sendiri sudah memberikan keterangan pers terkait bagaimana status kabupaten kota dalam masa penerapan PPKM darurat.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kemarin menegaskan bahwa meskipun ada sejumlah daerah kabupaten kota yang sebenarnya bisa
Masuk PPKM level 3, namun beliau memutuskan untuk menerapkan PPKM level 4 di 27 kabupaten kota di Jawa Barat hingga tanggal 25 Juli mendatang.
Ini dilakukan karena mengingat meskipun selama masa PPKM darurat dilakukan 3 hingga 20 Juli kemarin ini.
ada tren penurunan dari jumlah kasus covid sembilan belas di jawa barat namun dia agak sedikit riskan jika sudah diberikan kelonggaran terlalu cepat

Oleh karena itu, dari 27 kabupaten kota ini masih melakukan PPKM level 4.
Dan nantinya setelah tanggal 25, pemerintah kota kabupaten masing-masing diberi kewenangan untuk memberikan kelonggaran atau menurunkan level PPKM-nya.
Sesuai dengan kondisi dari kasus konfirmasi COVID di daerah masing-masing yang tentu saja harus berkoordinasi dengan Satgas di Jawa Barat.
Ini yang masih ditunggu.
Sementara untuk penerapan level 4 sendiri saat ini seperti yang saya pantau di Kota Bandung.
Memang tidak jauh berbeda karena pemerintah Kota Bandung sendiri sudah mengeluarkan peraturan wali kota yang mengatur bagaimana pelaksanaan PPKM level 4 ini.
Dan untuk toko-toko sendiri juga yang di luar dari kebutuhan pangan dan juga restoran dan kafe ini masih tutup semua.
Sementara untuk kafe juga boleh diperbolehkan buka, namun hanya untuk take away.
Yang berbeda ialah tidak ada lagi penutupan jalan yang dilakukan 3 kali sehari selama masa PPKM darurat kemarin.
Ini juga menjawab sebenarnya dari keluhan pedagang kaki lima yang kemarin sempat berdemo di Kota Bandung.
Karena mereka mengatakan bahwa adanya PPKM darurat, terutama penutupan jalan ini cukup mengganggu untuk mencari penghasilan mereka.
Karena meskipun mereka diberi kewenangan untuk membuka dagangannya,
Namun karena banyak jalan-jalan yang ditutup, banyak sekali orang yang kebingungan sehingga memutuskan untuk tetap berada di rumah saja dan tidak membeli dagangan mereka.
Dan tadi pantauan saya memang di PKL Cicadas misalnya itu sudah buka kembali, namun jika dilihat memang kondisinya masih sepi.
Dan salah satunya seperti Jalan Braga saat ini. Di sini kafe-kafe dan juga restoran masih buka.
Namun bisa dilihat, ini hanya ada orang melintas tanpa ada orang berjalan kaki yang biasanya ramai.
Ini yang juga menjadi concern dari para PKL.
Namun dari petugas sendiri memastikan bahwa untuk PKL diberikan jaminan dan juga penambahan waktu buka.
Jika pada PPKM darurat kemarin hanya diizinkan buka pukul 7, sekarang diperpanjang hingga pukul
Dan ini juga berlaku untuk restoran dan juga kafe, Rifana.
Dengan penerapan PPKM level 4 ini, apakah mobilitas masyarakat di Bandung dan juga di sekitarnya ini terlihat ada peningkatan?
Atau masih sama saja pada saat seperti PPKM darurat?
Ya, jika saya melihat dari pagi ini khususnya di daerah Ring 1 kemudian juga di daerah Ring 3.
Yang merupakan perbatasan dari Bandung menuju ke wilayah Bandung Raya.
Memang pantauan saya ini tidak ada perubahan yang berarti.
Mungkin karena masyarakat belum mengetahui bahwa jalan sudah dibuka kembali.
Dan karena memang masih adanya pemberlakuan WFH atau work from home yang dilakukan oleh perusahaan-perusahaan.
Sehingga cenderung mobilitas yang terjadi di masyarakat sendiri tidak terlalu tinggi.
Dan memang meskipun
Penjelasan petugas bahwa siang dan juga pagi hari tidak dilakukan penutupan.
Namun tidak menutup kemungkinan akan dilakukan situasional.
Artinya jika memang terjadi peningkatan atau mobilitas dari warga.
Petugas akan mengambil langkah untuk menutup kembali jalan tersebut.
Seperti misalnya daerah-daerah ramai yang berada di ring 1, salah satunya Jalan Braga dan juga Asia Afrika.
Yang jika nanti ada kerumunan ataupun keramaian, ini akan dilakukan penutupan kembali.
Jika kondisinya memang berpotensi untuk menimbulkan kerumunan dan bagi
Lokasi perbelanjaan, kafe, dan juga restoran yang berpotensi kerumunan.
Ini juga akan diberi sanksi seperti masa PPKM darurat kemarin.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Franky Wijaya atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.